Sebuah aksi pencurian terekam kamera CCTV di dalam sebuah toko parfum di Surabaya.
Pelaku nekat mengendap-endap di antara penjaga toko yang sedang tertidur pulas dan mengambil sejumlah handphone.
Aksi pencurian di sebuah toko parfum Jalan Pacar Keling, Surabaya ini mulai terekam sejak pelaku memanjat pagar saat penjaga dan pemilik toko tertidur pulas.
Setelah berhasil memanjat pagar, pelaku terlihat mengendap-endap untuk mengambil dua ponsel milik penjaga toko.
Dari hasil rekaman ini, polisi akhirnya berhasil menangkap pelaku dan mengungkap sindikat pencurian handphone.
Polisi berhasil menangkap sejumlah pelaku dan penadahnya sekaligus.
Tiga di antaranya adalah warga Jalan Karang 4, Jalan Sidodadi, Surabaya.
Dan tersangka lain terlibat pencurian handphone di sebuah bus dari Terminal Bratang.
Polrestabes Surabaya mengungkap kasus pencurian handphone yang di mana korbannya saat itu sedang lengah.
Yang pertama di sini yang bisa kami amankan, di situ korban sedang tertidur di tokonya.
Aksi pelaku tergolong cukup profesional karena biasa memantau lokasi mangsanya sebelum beraksi.
Jika semua korban sudah tertidur, dirinya akan beraksi.
Menurut pengakuannya, uang hasil curian digunakan untuk makan sehari-hari.
Kita mau beli.
Ces itu. Orangnya.
Gitu. Terus hasilnya buat apa aja? Buat pepes sama makan.
Dari tangan tersangka, petugas menyita dua buah handphone dan sejumlah barang untuk aksi pencurian.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal 363 KUHP dengan ancaman lebih dari 5 tahun penjara.